Keras panas bedanya apa itu? Makanya nanti kita akan bahas satu-satu. Tapi sebelum ke sana, saya mau mengucapkan selamat karena pemerintah Indonesia sudah secara resmi, Pak, menjadi tuan rumah KTT G20 tahun 2022. Kemarin kita tahu bahwa Presiden, kemudian Pak Luhut, beberapa menteri menghadiri KTT G20 dan juga COP26. Oleh-olehnya apa, Pak, dari sana? Saya kira satu yang saya bisa narik ya, karena itu tidak lepas juga kunjungan saya ke Amerika. Jadi Presiden minta saya ke sana. Ya, saya ketemu juga dengan National Security Council Jake Sullivan di White House dan juga ya ketemu dengan John Kerry di sana masalah climate change.
Jadi berkait dan saya dengan Pak Menteri Kesehatan juga sama-sama pergi ke Merck dan Pfizer untuk masalah obat yang Molnupiravir untuk tadi obat COVID.
Memang saya mendahului ke London untuk juga bertemu dengan Prime Minister Boris, membrief beliau mengenai nanti kalau ketemu Presiden Jokowi, sehingga materi-materi pembicaranya bisa jadi lebih nyambung dan itu semua.
Dan beberapa menteri dari pemerintahan Prime Minister Boris juga ketemu di London Stock Exchange.
Nah, ini saya kira dengan.
Jadi ini juga membuat satu ingredient yang bagus sehingga waktu bilateral Presiden Jokowi dengan Boris di Roma, sorry, di Glasgow itu sangat baik juga.
Jadi artinya jadi mereka lebih berteman karena kebetulan juga Presiden dengan Prime Minister Boris itu juga sudah pernah berteman waktu Pak Presiden jadi gubernur.
Jadi hubungan mereka itu.
Sebenarnya kan harus begitu.
Jadi harus bisa dihangatkan lagi sehingga topik-topik yang dibicarakan juga jadi hangat.
Nah, apa yang kita dapat dengan Boris?
Sebenarnya ada beberapa.
Satu misalnya kemarin di Ratas sudah diputusin dan sepakatin kemarin sebelumnya bahwa London Stock Exchange dengan Jakarta Stock Exchange itu akan nanti bekerja sama dalam carbon trading.
Nah, carbon trading ini saya kira.
Nana tahulah bahwa itu menjadi satu topik dunia sekarang.
Nah, Indonesia pemilik salah satu pemilik yang paling besar dari apa namanya dari carbon trading ini.
Jadi kita sebenarnya seperti super power dalam bidang ini.
Nah, kita kan harus mampu memainkan peran kita bahwa kita ini sakti.
Ya harus tahu dong.
Sakti tidak tahu kita sakti.
Nah, sekarang kita tahu dan itu kita leverage untuk kita menjadi modal kita.
Dan itu ditanggapi oleh London Stock Exchange cepat sekali.
Dan saya dengan Kadin, ada Pak Arsyad, ada Pak Anin yang bekerja di situ.
Saya kira mereka dengan cepat juga bertemu karena saya paparan di London Stock Exchange dan immediately diputusin itu.
Dan sekarang di follow up itu.
Nah, pertemuan dengan presiden karena sudah tadi itu.
Kami sampaikan dengan Prime Minister Boris sudah sampaikan, lapor pada Presiden Jokowi.
Begitu mereka pertemuan, itu banyak tadi masalah-masalah itu langsung ditindaklanjutin.
Dan kemudian yang kedua adalah tadi kerjasama dalam bidang pembuatan lithium baterai.
Jadi kita karena kita bisa sekarang melakukan kursor, katod, sampai kepada tadi HPAL dan terus juga kepada lithium baterai.
Kita punya modal.
Nah, mereka menginginkan itu.
Dan kebetulan Eropa dengan Inggris ini hubungannya sedikit agak ya karena berpisah itu.
Ya, mereka juga punya kemandirian.
Nah, kita bangun itu, presiden kasih arahan.
Kita bangunlah hubungan itu.
Jadi kita bilang kalian join aja sama kita.
Nah sekarang oleh Kadin, oleh mereka tuh di follow up, dan Presiden perintahkan saya dengan Pak Bahlil untuk nanti sama-sama menganu ini.
Saya kira pertemuannya sangat intensif untuk ini dan Kadin saya lihat perannya juga bagus.
Kemudian tadi apa namanya?
Lithium baterai tadi.
Kemudian yang ketiga tadi kita bicara.
Jadi Kadin juga menginisiasi bagus ya.
Misalnya bagaimana research center Oxford nanti membuka kemungkinan cabang di sini.
Dan itu peluang itu kelihatan ada.
Karena kita ini selama ini kan sangat tergantung kepada impor.
Kita harus bikin sendiri.
Nah, ini kurang dulu upaya kita yang melakukan ini.
Sehingga kita kemarin waktu peristiwa COVID-19 itu kita kelabakan.
Kita tidak punya reagennya, nggak punya cukup, PCR-nya nggak ada.
Apa sih nggak ada yang orang nggak paham betapa sebenarnya ini kelakuan kita berpuluh tahun.
Baru terasa bahwa kita ini betul-betul tidak punya karena peristiwa COVID-19.
Jadi COVID-19 ini juga sebenarnya memberikan makna tersendiri.
Yaitu reformasi health reform yang kita lakukan di Indonesia.
Dan kita sangat diapresiasi kepada siapa saja yang saya ketemu.
Baik di Washington, di New York maupun di London, di Glasgow maupun di Abu Dhabi.
Sebagai negara yang sangat sukses dalam penanganan COVID-19 ini.
Walaupun sebenarnya kita belum perlu terus jumawa mengenai ini.
Karena kita belum tahu perkembangannya.
Karena masih banyak unknown yang tidak diketahui mengenai penyakit ini.
Jadi kita harus kompak, harus hati-hati menghadapi ini.
Nah, kemudian apalagi kemudian dengan apa? Dengan Presiden Joe Biden.
Saya kira itu di luar perkiraan kami juga.
Begitu humble-nya Joe Biden waktu ketemu Presiden Jokowi.
Jadi waktu bilateral ya Joe Biden malah.
Saya lihat curhat kepada Presiden Jokowi.
Dan Presiden Jokowi menghormati juga Joe Biden.
Sehingga mereka jadi berkawan.
Sehingga ada follow up yang kami harus segera kerjakan dari pertemuan itu.
Yang terus terang ya di luar ekspektasi kami juga.
Jadi saya kira dengan Joe Biden sebagus, dengan Modi juga bagus.
Dengan berapa kepala negara lain, saya kira pertumbuhannya itu menurut saya luar biasa.
Kita mau highlight, Pak, pertemuan antara Presiden Jokowi dengan Perdana Menteri Boris Johnson.
Tadi Pak Luhut sudah mention sedikit ya.
Tapi yang kita soroti adalah dalam KTT G20 dan juga COP26 yang dipertanyakan ataupun disorot sebetulnya komitmen pemerintah, Pak.
Dalam menangani dampak perubahan iklim, mengurangi emisi karbon.
Kita tahu, Pak, bahwa di antara negara-negara G20 Indonesia itu penghasil nomor 3 tertinggi, Pak.
Untuk emisi karbon karena pengoperasian PLTU batubara sebagai energi pembangkit listrik.
Nah, dalam pertemuan antara Perdana Menteri Inggris dengan Presiden Jokowi.
Ada komitmen kabarnya bahwa Indonesia akan men-stop penggunaan batu bara pada tahun 2045.
Memang seperti itu Pak komitmennya?
Ya bisa, mau 2035 pun boleh.
Asal kau kasih uang.
Kan kita mesti bangun dulu penggantinya ini kan. Betul.
Jadi base load yang dibilang itu.
Jadi kalau tidak kita bangun terus ini dibunuh, terjadilah seperti di Inggris.
Shortage listrik terjadi seperti di Tiongkok. Listrik.
Ya kita tidak mau.
Ya.
Kita punya program, mau 2040 pun di itu nanti nggak ada lagi batu bara, silakan.
Tapi kau kasih uangnya untuk kami early retire.
Supaya kami bisa bangun tadi geotermalnya, hydropowernya, solar panel dan seterusnya.
Kalau itu nggak kau kasih, kita nggak bisa melakukan apa-apa.
Karena kita harus hidup dong.
Nggak bisa dong, masa kita mau karena, kan kerusakan alam ini bukan hanya karena kita, karena kalian malah.
Mangrove itu sangat dihormatin.
Program Presiden 600 ribu mangrove restoration sampai tahun 2023 akhir.
Itu orang kaget.
Sekarang kita lakukan.
Karena itu memberikan catch karbon itu sampai 4-5 kali lebih besar dari hutan.
Artinya kalau negara-negara besar itu mau membantu, memberikan dana, kita pemerintah siap untuk men-stop penggunaan batu bara.
Kita udah challenge kemarin, saya challenge si Anu.
Siapa, John Kerry waktu di Washington.
Oke, dia bilang, kami makan malam.
Dia bilang, oke, kita tanda tangan di Glasgow.
Mau tanda tangan, mereka mundur.
Dia bilang kita tunda dulu deh sampai Januari.
Karena masih masalah dana.
Jadi kita lebih siap gitu loh.
Sembari menunggu dana yang masuk itu kan target dari produksi pemerintah tahun ini juga meningkat, Pak.
Soal batubara dari 550 juta ton ke 625 juta ton.
Betul, artinya kan akan lebih banyak pembukaan tambang-tambang batubara, Pak.
Ini kan merusak lingkungan. Ini bagaimana kemudian?
Juga membuka.
Tambang batu bara yang sudah ada kok.
Saya pikir itu mereka produksi dan tingkatkan mereka gitu.
Jadi tidak akan ada pembukaan tambang baru, Pak, dengan peningkatan target?
Karena sudah semua terukur di tempat-tempat besar itu ya, seperti di anunya miliknya Daro, miliknya KPC, miliknya macam-macam itu.
Tapi kita mau tanya sebetulnya Pak, ada nggak sih Pak lobby-lobby Pak dari para pengusaha tambang batubara supaya pemerintah mendelay saja penghentian penggunaan batubara?
Jadi nggak ada lobby sama sekali? Ada.
Bisa aja ada, tapi kalau presiden yang saya tahu, saya kenal beliau, enggak ada.
Pokoknya beliau itu kukuh tetap pada rencana perencanaan yang bagus untuk bangsa ini.
Tidak ada itu, saya jamin kalau itu.
Dan saya juga untuk apa, siapa yang mau lobby-lobby saya?
Tapi kan dua perusahaan Bapak, PT Toba Sejahtera dan PT.
Saya punya cuma satu, saya cuma satu punya batu bara, tambang batu bara. Ya, enggak besar-besar, berapa juta ton aja.
Itu cukup besar ya Pak ya, berjuta-juta ton. Tapi sebagai salah satu pengusaha tambang batubara, Bapak akan mendukung nggak sih sebetulnya niat pemerintah untuk menstop penggunaan batubara?
Sepanjang bantuan dari negara-negara adidaya itu masuk.
Ya. Lah, sekarang ini kan harus semua anu kan, mesti apa sinergi kan.
Tidak mungkin dong untuk hanya menikmati negara-negara barat kita menderita. Ya sama-sama harus menderita.
Ya harus sama-sama menikmati.
Kita sekarang memperbaikin coba mangrove. Itu sekarang makanya Presiden kemarin di Abu Dhabi dengan Crown Prince Muhammad bin Zayed sama-sama sepakat membuat apa kerjasama dalam rehabilitasi mangrove ini.
Jadi ya dunia kan punya tanggung itu kan, dia kontribusi CO2 kan banyak kan, oh. Oksigen maksud saya ke alam. Dia catchment karbon kan banyak. Kan yang bikin siapa? Indonesia.
Itu kan bukan hanya keuntungan Indonesia, keuntungan dunia juga. Mana kontribusimu?
Itu oleh APBN, Presiden gagah mengatakan, sampai hari ini saya biayain pakai APBN.
Ya. Nah, akhirnya Crown Prince Muhammad bin Zayed bilang, saya ikut sama Mr. President gitu. Mereka berdua kan sahabat banget. Saya kan di situ lah.
Wah, hebat. Pokoknya apa yang Presiden Jokowi mau bikin, saya akan dukung.
Pak Luhut, selain pengurangan emisi, deforestasi hutan kan juga menjadi salah satu.
hutan kan juga menjadi salah satu tumpuan ya pak yang untuk mengatasi dampak perubahan iklim
Presiden Jokowi kemarin juga berpidato mengklaim keberhasilan Indonesia dalam deforestasi dan penurunan kebakaran hutan.
Tapi Pak, data dari Forest Watch Indonesia membantah bahwa data deforestasi di Indonesia justru meningkat, Pak Luhut, dari yang sebelumnya 1,1 juta hektar per tahun pada 2009 sampai 2013 menjadi 1,47 juta hektar per tahun pada
2013-2017. Klaim penurunan laju deforestasi ini juga 2 tahun terakhir tidak relevan, Pak, karena ada pergeseran deforestasi dari wilayah barat ke timur.
Gini ya, yang bikin NGO NGO ini dari mana data dia? Kita kan yang membuat bukan hanya kita internasional. Dan sekarang satelit itu kan tidak bisa dibohongin.
Tidak bisa. Makanya NGO-NGO ini kita mau audit. Jadi jangan menyebarkan berita-berita nggak benar.
Ya, saya udah bilang kita mau audit. Nggak benar dong kamu memberikan berita yang nggak benar.

Ngakuin John Kerry aja ngakuin sendiri ke saya kok, Amerika itu ngakuin bahwa kita selama 4 tahun terakhir itu deforestasi kita itu menurun sangat baik.
Pemerintah berani adu data, Pak, dengan NGO-NGO itu seperti Walhi, kemudian Green.
Berani, berani banget.
Data deforestasi dan juga kebakaran hutan itu sangat berbeda dengan apa yang mereka punya.
Tidak ada. Ya, saya sedih kadang-kadang negara-negara seperti gini nih mau selalu look down negara berkembang seperti kita.
Sepertinya mereka yang paling benar. Mana? Tidak ada.
Ya, saya bukan John Kerry aja yang kasih selamat kepada presiden.
Tidak mungkinlah John Kerry itu hanya pakai data kita, kan dia pakai data internasional juga, data mereka.
Tapi bahwa apa yang dikatakan oleh Menteri KLHK Bu Siti Nurbaya bahwa pembangunan itu tidak bisa berhenti dengan deforestasi itu kemarin sangat kontradiktif Pak dengan pernyataan Presiden pada saat pidato.
Enggak, kadang-kadang gini kan, misalnya ada harus bikin jalan, kita kan harus bangun, kita harus bikin dong. Masa nggak bikin jalan?
Tapi kan tidak perlu menebang hutan ya, bisa jalannya yang memutar.
Bisa, ada yang bisa, ada yang tidak bisa. Misalnya seperti di Eropa, mereka kan harus selesai. Yang paling banyak hutan kan orang negara-negara Eropa itu.
Negara-negara barat itu, maju itu. Sekarang mereka sudah selesai, kita dimarah-marahin. Enak lu nggak enak gue dong kalau gitu.
Enggak dong, harus sekarang ini kita harus berani mengatakan kamu tuh salah, jangan hanya nyalain kita doang gitu loh.
Kami itu presiden perintahkan, kami itu membuat semua rencana-perencana itu untuk apa, the next generation of Indonesia, the interest of the next generation of Indonesia.
Korbannya itu siapa? Ya anak cucu kami. Jadi kami nggak akan bikin suatu policy yang akan mencederai anak.
Jadi kami jangan lecturing lah. Saya bilang, "Don't lecturing us about this," saya bilang. Nggak perlu kau anukan. Saya juga bertanggung jawab sama anak cucu saya.
Kita nggak selesai-selesai Pak bahasnya soal KTT G20 dan juga COP26, apalagi Bapak akan memimpin juga nanti pada KTT G20 tahun 2022. Kita akan nanti lihat seperti apa.
Tapi selain isu itu ada isu yang lebih panas lagi pada saat Bapak bersama dengan Presiden dan para menteri menghadiri KTT G20.
Isu bisnis PCR. Nanti kita akan bahas ya Pak ya, tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.